Menjadi viral di jejaring media sosial menunjukkan satu unit mobil terparkir di separuh ruas jalan. Dalam narasi video menyebutkan jalan umum tersebut dijadikan garasi oleh pemilik kendaraan dengan memasang pembatas menggunakan pipa besi yang tersambung dengan rantai besi di sekeliling mobil miliknya. Dikonfirmasi Kamis siang, Ketua
Garasi mobil yang memakan separuh badan jalan umum tersebut dibangun di perumahan Mega Regensi Serang Baru, Kabupaten Bekasi.
Garasi dibangun oleh pemilik kendaraan.
Yang juga merupakan warga setempat.
Sekitar satu pekan yang lalu.
Pemilik mobil kembali membongkar garasi tersebut.
Pada hari Rabu kemarin.
Setelah pihak desa dan kepolisian setempat.
Melakukan musyawarah dengan pemilik kendaraan.
Pasca video menjadi viral di jejaring media sosial.
Sementara pemilik kendaraan yang ditemui di kediamannya.
Menolak memberikan keterangan.
Seputar pembuatan garasi tersebut.
Sementara sejumlah pipa besi dan rantai besi.
Yang sebelumnya digunakan.
Untuk menutup separuh badan jalan.
Masih berada di sekitar lokasi kejadian.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.